Sebanyak 316.709 tiket dengan berbagai kota tujuan dan berangkat dari wilayah Daop 8 Surabaya.
Berdasarkan data yang ada pada pagi ini, kami perkirakan puncak tertinggi masa angkutan Lebaran.
Itu terjadi pada tanggal 5 sampai dengan 7 April 2024 nanti, di mana data pagi ini menyatakan bahwa lebih
Dari 22.000 tiket telah terjual untuk keberangkatan.
Tanggal 5 sampai dengan tanggal 7 April nantinya. Data tersebut masih akan terus bertambah.
Ataupun berubah karena pemesanan tiket kereta api sudah bisa dilakukan melalui online dan sampai.
Lagi bisa dilakukan pemesanan. Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.